Terkait masalah buruh ini ketika masih berkutat soal kesejahteraan.
Kaum buruh di Indonesia menghadapi masalah lain.
Data dari Badan Penyelenggara Jaminan Sosial menunjukkan
Pada tahun 2017 ada 123 ribu kasus kecelakaan kerja di Indonesia.
Sektor lain seperti pelabuhan juga memiliki risiko tinggi.
Fotojurnalis CNN Indonesia Andreas Wicaksono.
Menelusuri sebuah perusahaan galangan kapal besar di Jawa Timur.
Yang mempekerjakan buruhnya tanpa memperhatikan keselamatan kerja.
Buruh galangan ini mengungkapkan kesaksiannya.
Saya bekerja sudah kurang lebih 12 tahun.
Dan saya pernah mengalami mata merah, gatal-gatal, sesak napas.
Dan pernah juga luka dalam.
Dan merasa luka dalam itu kalau dimasuk BPJS.
BPJS Tenaga Kerja.
Saya rasa nggak masuk akal.
Jatuhnya orang dari atas kapal bisa jatuh di darat.
Bisa jatuh di laut, dan bisa jatuh di palka.
Palka itu sebuah bidang alat kapal yang ada buat untuk bongkar muat.
Tapi ketinggiannya lumayan, 5 meter, ada yang 3 meter, tergantung besar kecil kapal.
Dan jatuhnya itu bisa fatal, bisa meninggal.
Ada yang bisa diobati.
Tapi ya butuh proses lama.
Bisa sampai meninggal.
Salah satu contoh kebakaran di
salah satu contoh kebakaran di kamar mesin
Sama kapal itu juga jaraknya.
Nggak begitu lebar.
Yang jadi resiko.
Justru di saat kita menyelam.
Tanpa tahu arah bisa masuk ke dalam kapal.
Perbaiki pintu akan ada.
Bocoran, memang pakai oksigen.
Tapi oksigennya itu.
Melihat cara kerjanya.
Itu nggak sesuai standar.
Dan resiko juga sama.
Hampir mirip dengan.
Sepengetahuan saya rasa yang dikasih sama perusahaan dengan alat yang saya pakai, ya saya rasa sudah memenuhi safety. Tapi melihat
Pengalaman orang menyelam yang lebih mahir.
Ternyata itu bukan safety.
Dan saya nggak tahu.
Misalkan ada pemotongan plat.
Yang asapnya sampai keluar.
Masuk ke kamar mesin.
Dan kita hanya safety pakai masker.
Yang berupa kain.
Dan saya rasa itu untuk pernapasan kita.
Melihat keamanan apa.
Karena pernapasan kita juga sesek.
Sesak napas, mata merah.
Teri.
memberikan info info masalah keselamatan
kami pun diminta
kelihatannya masih cuek
Tidak.
Pernah mengajarkan.

lama lama bekerja seperti ini
Masalah keselamatan.
menghadapinya kemudian terimanjakan canggilannya
Kelihatannya masih cuek.
Yang penting pekerjaannya.
aku punya lennchek
Dari dahulu.

Jadi nggak pernah ada pelajaran.